Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Final Notes Desi Anwar.
Sektor pertanian merupakan sektor yang pada saat pandemi COVID-19 ini.
Justru menunjukkan kinerja dan performance yang membaik.
Dari segi produktivitas yang meningkat dan juga pendapatan yang semakin besar.
Kontribusi dari sektor pertanian ini terhadap GDP atau PDB Indonesia juga terus meningkat.
Nah, apa-apa saja yang dilakukan selama 2 tahun masa COVID-19 ini?
Dan juga strategi serta rencana ke depan.
Akan membahasnya bersama Menteri Pertanian.
Kementerian Pertanian Republik Indonesia menargetkan peningkatan kesejahteraan petani.
Ketiga program ini adalah penyediaan layanan kredit usaha rakyat atau KUR.
Program gerakan 3 kali.
Selain itu, Syahrul menjelaskan.
Kementerian Pertanian juga punya program penguat melalui gerakan 3 kali lipat ekspor atau Gratieks.
Gerakan ini dibuat sebagai ajakan pemerintah kepada seluruh pemegang kepentingan pembangunan pertanian.
Agar bekerja dengan cara yang tidak biasa.
Berikutnya, Kementan sudah membentuk Lembagaan Komando Strategi Pembangunan Pertanian atau Kostratani.
Lembaga ini akan memperkuat fungsi penyuluh sebagai ujung tombak pemantauan kondisi lapangan di tiap kecamatan.
Selama 2 tahun kita mengalami pandemi COVID-19 ini, banyak sekali sektor-sektor perekonomian yang terdampak krisis ya.
Tapi ternyata ada satu sektor yang ternyata justru menorehkan performa.
Performance yang cukup baik, yaitu adalah sektor pertanian.
Ini juga berkaitan dengan kebutuhan pangan yang semakin meningkat dan juga harga komoditas yang pada saat ini juga masih baik.
Nah, tentu saja ini merupakan suatu peluang untuk bertransformasi ke lebih baik lagi.
Karena ingat saja, sektor pertanian khususnya dan juga sektor pangan ini merupakan sangat-sangat vital bagi negara seperti Indonesia.
Apa apa saja yang perlu dilakukan untuk mengambil peluang supaya pertanian di Indonesia jauh lebih baik lagi.
Dan kalau bisa kita juga bisa lebih baik swasembada pangannya.
Saat ini saya berada di Makassar, persisnya di Pantai Losari.
Berjumpa langsung dengan Menteri Pertanian kita, Pak Syahrul Yasin Limpo.
halo pak syahrul apa kabar
assalamualaikum kabar baik alhamdulillah

Melakukan wawancara ini tentu saja ini sudah kita semua sudah divaksin, sudah melakukan PCR dan kita juga jaga jarak.
Nah, kita di Makassar.
Ya, mungkin sebelum kita masuk ke inti perbincangan kita, katanya ada ini ya, ini ada acara ekspor akhir tahun yang di. Iya.
Salah satu yang menunjukkan tren yang baik, tren yang sangat positif.
Ini menjadi energizer baru di bidang pertanian.
Ekspor kita meningkat di saat COVID, di saat lock terjadi mana-mana di dunia, kontainer susah.
Dan hari ini kita ekspor 14 triliun lebih.
14,6 triliun. Ya, wow.
Menutup tahun di 31 kita buat ekspor dan ini perintah presiden. Perlihatkan kalau memang pertanian itu memang kuat.
Saya lihat ini diuntungkan ya istilahnya pada masa pandemi ini karena kan permintaan terhadap pangan juga semakin meningkat.
Bukan saja di Indonesia tapi di seluruh dunia ya.
Sumbangan PDB dari pertanian.
Juga kepada ya, anggaran kita juga semakin meningkat.
Nah, Pak Syahrul, ini persisnya di sektor-sektor mana saja yang selama 2 tahun ini yang paling menonjol, yang paling berkontribusi terhadap peningkatan ini semua?
Jadi 2 tahun COVID ini kan sesuatu yang katakanlah sesuatu yang sangat tidak pernah kita alami.
Dan solusi dari COVID itu kan dua memang.
Tetapi kan nggak kurang makanan menjadi sangat penting.
Orang nggak mungkin bisa sehat tanpa makanan yang nutrisinya cukup, tersedia dengan baik, dan itulah yang kita coba lakukan.
Dan ternyata pertanian itu bukan hanya makan.
Pertanian itu langsung menjawab bahwa dia menjadi bagian untuk menghadirkan kesehatan manusia.
Tidak hanya itu, dia menjadi lapangan kerja dengan tantangan apa saja.
Mau COVID, mau apa, bahkan yang PHK balik semua ke desa, melihat bahwa mereka bertani.
Kalau pulang ke desa bikin apa? Bertanilah.
Dan ternyata cari uang tidak harus di kota lagi.
Itu paradigma-paradigma baru akibat tekanan yang luar biasa dari COVID.
Dan ternyata pertanian adalah solusinya.
Tetapi pertanian apa yang paling menonjol?
Hampir semua sektor.
Tanaman pangan karena kita butuh makan.
Kita butuh sayur berarti tanaman yang berkait dengan hortikultura bisa dijual.
Perkebunan ya kopi, coklat, sawit, semua.
Dan tidak hanya di Indonesia, di seluruh dunia.
Kontraksi ini kontraksi dua.
Kontraksi dari katakanlah virus, tetapi kontraksi alam juga terjadi pada saat yang bersamaan.
Ekstrim cuaca kita hadapi.
Dan semua jawabannya ternyata di pertanian.
Dan alhamdulillah PDB kita baik 2020, 2021 menunjukkan tren yang sangat baik.
Dan data statistik menunjukkan.
Dan revenue-nya juga apalagi dari ekspor ya.
Apalagi harga sawit juga sekarang sedang tinggi. Semuanya naik. Sedang.
Ini merupakan peluang ya untuk bertransformasi.
Agar semua ini terpenuhi, berarti kan harus ada produksi yang ditingkatkan.
Harus ada.
Yang jauh effortnya yang dilakukan.
Apa apa saja yang selama 2 tahun ini?
Kalau kita bicara konsepsi panjang, Des.
Saya ingin katakan aja bahwa di saat COVID kita punya kesadaran bahwa pertanian dan makanan dibutuhkan.
Ini menjadi tekanan.
Tekanan itu membuat seluruh jajaran pertanian bersama kelompok-kelompok tani.
Semua yang pemerhati terhadap pemerintah daerah.
Ayo kejar alam, di mana ada air tanam.
Saya mau pakai bahasa verbal gitu supaya bisa ditangkap oleh publik.
Itu bukan tanpa usaha.
Jajaran Kementerian Pertanian udah 2 tahun ini tidak ada yang libur.
Semua ada di lapangan.
Tidak ada lockdown ya, tidak ada work from home.
Dan itu perintah presiden.
Pertanian adalah kebutuhan esensial yang tidak boleh lockdown.
Dan itu terjadi di saat semua orang tidak bisa keluar rumah.
Dan tidak hanya itu, peranan-peranan digital kita mainkan.
Toko tani kita buka di semua kabupaten dan daerah.
Untuk bisa mengatakan bahwa akses akses ini harus bisa berjalan.
Dan ternyata tidak hanya pertanian yang tumbuh.
Lapangan kerja terfasilitasi.
Ruang-ruang untuk orang berbisnis terbuka.
Anak-anak muda udah main dengan startupnya.
Dan ini bertumbuh.
Dan ternyata bukan untuk hanya kepentingan nasional kan.
Karena ekspor pun anak-anak tembus.
Ternyata tanaman hias kita kontraknya di luar 3,1 triliun.
Itu kembang-kembang yang anak-anak muda, para petani-petani milenial.
Melakukan komunikasi bisnis keluar.
Business matching melalui awan, melalui internet.
Dan ternyata mereka bisa untuk.
Nah sekarang itu ini sudah menjadi tanda-tanda bahwa sebenarnya kita negara tropis.
Dengan komoditas yang sangat banyak, ratusan bahkan ribuan.
Yang ternyata diminati dunia.
Nah, sekarang ini ruangnya harus kita mainkan secara kuat.
Dan transformasi ini kan ya apalagi kalau kita lihat selama ini kan yang berkaitan dengan pertanian.
Itu adalah petani kita yang mungkin skalanya kecil.
Dan dari kesejahteraannya kurang.
Sangat istilahnya rawan ya terhadap kenaikan atau penurunan harga.
Terhadap panen yang gagal, terhadap impor dan lain sebagainya.
Saya mau ya satu persatu ya bertransformasi.
Karena yang namanya sektor pertanian ada hulu hilir.
Ada input dan outputnya dari awal.
Inputnya itu sendiri, misalnya dari proses produksinya, mesinnya, teknologinya, dan lainnya.
Apa yang kita bisa lakukan, Pak Mentan?
Untuk memastikan bahwa kita masuk ke ya itu era ekonomi 4.0 ini.
Desi, gini, pertanian itu tiga agenda besar.
Agenda di budidaya harus siap.
Itu terkait dengan lahan existing yang sekarang.
Lahan intensifikasi, kita tingkatkan produksinya bla bla.
Kemudian ada lahan existing, kita harus cari lahan baru.
Lahan marginal yang harus ditanam.
Itu dibudidaya.
Kelompok taninya dibuat, pelatihannya dibuat.
Bagaimana menanam, teknisnya menanam, dan lain-lain.
Tetapi agenda kedua adalah bagaimana memanen itu.
Melakukan pasca panen dengan baik sehingga tidak jadi kerusakan.
Sehingga harganya bisa tetap berkualitas dan naik.
Ini juga satu agenda tersendiri.
Dan kadang-kadang di off farm ini.
Marginnya jauh lebih terbuka, keuntungannya lebih besar.
Ini harus dikelola, tidak boleh dibiarin petani sendiri kita sekedar.
Itulah peranan negara dan di situlah perintah Bapak Presiden.
Mainkan di off farm.
Itu di luar produksi, tapi nanti kalau sudah.
Dijual misalnya. Nilai tambahnya itu harus ditingkatkan.
Sesudah dipetik singkong itu ditaruh di mana?
Kemudian di powder, dijadikan bubuk, sesudah itu jadi apa?
Kue apa gitu loh. Kira-kira gitulah gambarnya.
Selain dari Paskah dan melakukan turunan-turunannya.
Melakukan budidayanya, melakukan industrinya.
Kita harus main dengan marketnya.
Market nasional harus di luar.
Kemudian kita berhadapan bahwa impor tidak harus selalu impor.
Impor bukan sesuatu yang haram.
Tetapi kan kalau kita bisa buat sendiri, kenapa harus impor?
Dan ada masa-masanya. Ada masa-masanya.
Tidak boleh bersamaan dengan panen kita kan.
Itu yang berarti tiga agenda ini semua bertransformasi di saat-saat seperti ini.
Dan sekarang ini lagi kencang-kencang kita dorong terus.
Sehingga petani kita yang muda lebih khusus, karena muda itu lebih agresif dan lain-lain.
Kita dorong, kita berikan ruangnya dan lain-lain sebagainya.
Oleh karena itu ya tentu saja intervensi kalau dari awal itu adalah intervensi kur permodalan kan.
Ya, penting ya, akses terhadap modal.
Mungkin kita bicara khusus itu bagaimana sebenarnya.
Tetapi selain itu memang harus disiapkan konsepsinya.
Ada lima cara bertindak yang kita main.
Ya, antara lain ya lahan intensifikasi itu produksinya ditingkatkan.
IP-nya IP 100 mau harus menjadi IP 200.
Kalau satu kali panen kasih jadi dua kali yuk.
Kalau dua kali kasih tiga kali yuk.
Jadi jauh lebih produktif.
Energi produktif.
Berarti kan harus menggunakan misalnya bibit yang betul betul.
Varietasnya, ada research, Alat mesinnya, teknologinya harus main.
Ya, nggak bisa begitu aja, harus dilatihkan, harus di.
Dan harus diikutin gitu.
Jadi yang kedua, petani kan butuh modal.
Presiden udah siapkan, Kur.
Kur pertanian itu luar biasa membantunya.
Nah, sesudah itu dirawat dengan baik, kita pakai percepatan melalui teknologi lah.
Agar bisa kita pantau di mana daerah-daerah yang akan hujan.
Di mana daerah-daerah yang akan kering, apa tindakan kita.
Itu main di budidayanya, di hulunya.
Tapi di paskanya, kalau ini satu hamparan 1.000, 2.000 hektar begitu.
Kemudian tidak dipasca panenkan dengan cepat, dia bisa busuk.
Dia bisa terendam kembali oleh air.
Mutunya bisa turun.
Bahkan harganya karena apa ya, tidak terlalu kering karena matahari, dia jamuran dan.
Itu akan merusak.
Ini harus diintervensi dengan pengenalan pengenalan teknologi dan mekanisasi yang baru.
Itu baru di paskanya.
Tentu harus diajarkan lagi.
Bagaimana mengolah turunan beras menjadi 12 turunan.
Bisa jadi bedak, bisa jadi apa kan beras itu.
Bisa jadi winner.
Produk hilirnya yang memiliki nilai tambahnya.
Justru revenue-nya bisa lebih besar dari itu. Besar.
Bagaimana misalnya jagung bisa 6 turunan.
Dan itu dimainkan oleh ibu-ibu kita di saat pandemi nggak bisa keluar.
Dan itu ketemu sekarang, sedikit demi sedikit ketemu.
Sesudah itu marketnya market nasional.
Kita temukan integratornya, seperti siapa yang beli jagung, siapa yang beli padi, siapa.
Tetapi memang karena bersamaan produksi yang meningkat, kadang-kadang di saat panen harga ya biasalah dinamis.
Nah, di sini juga peranan negara dan peranan kerjasama dengan private sector menjadi penting.
Kita ini tahun udah latih kurang lebih 1,7 juta orang.
Hanya untuk bagaimana mengeluarkan KUR.
Dengan alam yang ada.
Mengantisipasi.
menginterpreneur kan ada
Menteri, kita satu persatu ini.
Banyak sekali yang bisa kita lakukan untuk bertransformasi.
Tapi yang paling pertama itu ada.

SDM-nya, apalagi di sini ada dua petani yang biasa yang memiliki lahan sempit dan lain sebagainya.
Mungkin yang petani tradisional.
Dan kemudian ada petani yang kita inginkan.
Petani milenial yang paham menggunakan teknologi yang bisa membuat pertanian ini sebagai sesuatu yang naik kelas lah istilahnya.
Nah, ada akses modal untuk semua.
Lebih mengenai KUR.
kredit usaha rakyat
Kredit usaha rakyat ini.
Apa yang bagaimana nanti akan difokuskan itu pertama.
Dan juga siapa siapa saja yang dilibatkan dan kira kira penggunaannya seperti apa?
Ya, kalau kita punya konsepsi sudah ada, programnya sudah ada.
Kemudian akan terjadi bagaimana memodalinya.
Yang kedua, menemukan varietas-varietas yang tepat.
Pupuk dan obat-obatan.
Ini semua harus main dalam pendekatan-pendekatan awal dan harus terkonsepsi.
Desi, ingin saya sampaikan.
Ini tahun 2020.
Kur yang kami siapkan 50, tergunakan 55 triliun.
Jadi hampir tidak ada artinya.
Dibandingkan kepentingan rakyat yang begitu banyak.
Oleh karena itu memang seperti yang saya bilang tadi.
Intervensi masuk permodalan.
Sesudah itu tidak begitu aja.
Ini baru bisa dapat mengeluarkan kur.
Itu kan jajaran Kementan dan penyuluh saya ada 82 ribu.
Itu harus turun, dilatihkan sekian juta orang.
Caranya mengeluarkan KUR dari bank.
Tidak bisa bank begitu-begitu saja bisa keluar kan.
Itu.
Nggak ada yang tahu capek-capeknya orang-orang jajaran Kementerian Pertanian.
Tapi tidak begitu aja keluar ini.
Dia harus paham.
Kalau kau ambil uang ini seperti ini.
Harus ditanam ini.
Kapan harus tanamnya.
Seperti apa menjaganya.
Menjaga supaya serangan hama.
Dan itu dilatih.
Kita ini tahun udah latih kurang lebih 1,5.
7 juta orang.
Hanya untuk bagaimana mengeluarkan KUR.
Bagaimana memanage dengan alam yang ada.
Mengantisipasi cuaca ekstrim.
Mengentrepreneur kan ada.
Nah, itu satu pilih.
Memang harus ada intervensi kepada pemanfaatan alsintan.
Alsintan itu tentu saja ada pompa air.
Untuk in out di lahan lahannya.
Nah, terlalu teknis.
Ada combine harvester juga sekarang.
nah ini yang penting
Numpuk 10 ribu tiba-tiba panen.
Kan numpuk dia.
Berapa hari mau dikerja?
Harus mesin lah.
Tetapi bukan yang itu yang penting.
Terutama di Jawa.
Perintah Bapak Presiden.
Saya selalu mengatakan pada
Karena ini betul-betul dari presiden.
Kamu nggak bisa meningkatkan kesejahteraannya kalau dia jalan-jalan sendiri.
Kira-kira kasarnya gitu Desi.
Oleh karena itu dikelompokkanlah.
Hektar sampai 1.000 hektar.
Ada yang sekian puluh hektar.
Itu dikorporasi dari hulu sampai dengan hilirnya.
Digudangkan di mana.
Di dryernya di mana.
Kalau dia padi digiling di mana.
Dan sesudah itu.
Siapa anak-anak milenial mau jadi pemasaran?
Ini terbuka untuk kamu.
Bahkan bawa perintah presiden.
Cari yang muda-muda.
Dan banyak minat ini selama 2 tahun ini.
Berapa persen kira-kira meningkat?
Kalau kita lihat jumlah petani yang ada, berapa persen yang sekarang bisa
Kemarin itu orang merasa petani itu berlumpur-lumpur kaki.
Sekarang nggak lagi.
Ada Internet of Things. Ya.
Pakai drone juga bisa.
Bahkan tidak hanya itu.
Kayak yang Pak Presiden sudah perlihatkan.
Nah, ini tergantung dari mana.
Saya kembali bahwa korporasi itu menjadi penting.
Karena kalau di korporasi begitu, input sampai dengan hilirisasi dan marketnya bisa terantisipasi lebih efisien, lebih efektif.
Marginnya lebih besar.
Jadi sebenarnya kan kalau kita lihat ini agribusiness ya.
Pertanian masa depan ini.
Teknologi sangat sangat penting ya.
Ini yang bisa membuat kita bukan saja meningkatkan produktivitas, tapi juga menciptakan produk-produk yang memiliki nilai tambah ya Pak Mentan dalam hal ini.
Mekanisasinya nanti seperti apa saja?
Ya, sekarang untuk menjawab cuaca yang ekstrim, produktivitas yang tinggi.
Tidak lain adalah teknologi, research, sains menjadi penting.
Memang bagi Kementan itu sangat-sangat menentukan.
Semua daerah yang harus diserang, di maintenance, membutuhkan litbang di depan.
Investasi untuk litbang ini bagaimana?
Sudah, mereka sudah mengantisipasi dengan berbagai pendekatan artifisial, menggunakan katakanlah pencitraan satelit dan lain-lain, kerjasama dengan LAPAN.
Litbang katakan yang cocok ditanam di sini ini, varietas ini, bla bla bla.
Kalau dia agak dekat pantai.
Contohnya agak asin, oleh karena itu varietasnya ganti.
Bukan varietas biasa. Itu mainan litbang.
Dan kami turun.
Sesudah itu disesuaikan dengan, oh kalau begitu kita butuh permodalan alsintan yang lebih banyak.
Traktor apa yang, oh ini traktor empat roda.
Mungkin karena lahan sempit, mungkin karena dia lereng-lereng gunung, cukup traktor roda dua.
Sehingga mudah di.
Bukan hanya itu.
bukan hanya itu
Butuh combine yang kecil supaya lebih bisa maksimal.
Kita butuh pompa air.
Kita butuh penyemprot yang tidak pakai sprinkle, sprayer.
Tetapi kita butuh yang pakai jack pump.
Sekaligus tembak gitu.
Ini tergantung dengan hasil-hasil yang dibutuhkan.
Oleh karena itu, menjawab tantangan musim, menjawab produktivitas tidak ada lain adalah mekanisasi.
Dan transformasi teknologi harus menjadi bagian-bagian dari pilihan.
Dan mulai 2021 akhir ini kita udah masuk di situ.
Kami punya 5 CB.
CB pertama itu meningkatkan produktivitas, bahkan memperluas lahan, cari lahan baru, menurunkan importasi.
Itu CB1.
CB2 adalah diversifikasi pangan.
Tidak harus kenyang dengan beras.
Masih banyak lagi di Indonesia ini.
Orang di Sunda kalau suka talas pakai talas.
Kalau orang di Papua suka sagu, kita perkuat yuk sagunya.
Jagung, singkong dan lain sebagainya itu bisa.
Itu CB2.
CB3 perkuat lumbung.
Jadi setiap daerah punya lumbung pangan masing-masing.
Kalau secara nasional pakai Bulog.
Tetapi di provinsi ada nggak?
Di kabupaten, bahkan di desa harus ada lumbung.
Dan lumbung itu atau tempat penyimpanan itu atau gudang penyimpanan untuk in out itu.
Bisa dimainkan anak-anak milenial kita.
Kita ajarkan anak-anak milenial, kau buat sendiri.
Dan kita fasilitasi dengan kredit KUR yang ada.
Nah, yang keempat adalah modern farm.
Bertani ya dengan cara modern.
Bertani dengan vertikal.
Bertani dengan menggunakan tidak lagi dengan cahaya, menunggu cahaya matahari dan hujan.
Pakai sungkut, sungkup, dan bentuk-bentuk lain yang harus dilakukan.
Yang kelima adalah kita mempersiapkan 3 kali ekspor.
Desi, 2021 ini aku melakukan ODKOF.
Ya katakanlah gitu ya.
Tiga itu 10 negara menghasilkan 7,2 triliun.
Hanya dalam 3 hari.
Jadi demandnya lumayan sangat tinggi ya.
Itu bukan pameran.
Kayak dulu ini kita ekspor.
Enggak, lu pergi duduk di warung kopi kerjasama dengan diaspora di sana.
Orang-orang Indonesia, mau mahasiswa, mau pekerja.
Panggil dia cari, suruh cari supermarket.
Gagasannya kira-kira tidak ada warung kopi besar atau kafe besar di dunia.
Yang tidak gunakan kopi Indonesia, coklat Indonesia.
Tidak ada flower shop yang besar di dunia.
Yang tidak ada menjual tanaman hias Indonesia.
Market terbesar khusus untuk kopi kita, tanaman hias kita mungkin ada sedikit.
Ingin katakan seluruh dunia.
Kita punya spesifikasi kopi yang juga sangat menarik, Desi, gitu.
Saya melihat salah satu bank yang paling agresif adalah BNI.
Kenapa BNI tidak menunggu hanya di hilir?
Ya, dia tidak menangkap di hilir.
Dia masuk sama Kementan mulai dari bagaimana mempersiapkan anak-anak untuk dilatih. Iya. Nah,
Kembali ke ini kan ada berkaitan dengan bagaimana meningkatkan kesejahteraan.
Tadi kan sudah disebutkan korporasi.
Jangan sendiri sendiri, tapi kalau bisa disatukan dalam sebuah kelembagaan.
Yang bisa dikelola dengan profesional.
Tentu saja ini meningkatkan mau tidak mau kan revenue dari petani itu sendiri.
Ini selama 2 tahun ini kira-kira seberapa besar peningkatan dari pendapatan petani?
Ada tapi kan peningkatannya.
Khusus bagi mereka yang selama ini biasanya bertani hanya untuk mengisi perut.
Ini kan harus naik kelas.
Ya, saya ingin membuka saja datanya BPS.
Sebenarnya yang cocok jawab ini BPS.
sekarang sudah satu ratus tujuh puluh
Rencana nasional itu 2024 baru 105.
Ini 2 tahun kita udah sampai 100.
Nilai tukar petani itu nilai kesejahteraan petani.
Dan yang menjadi petani dia data awal 2 tahun lalu.
Juta lebih, sekarang 41 juta lebih.
Berarti akselerasinya cukup oke.
Dan kesejahteraan dan margin petani ini kata data.
Nilai tukar usaha petani juga naik.
Dari 99 menjadi 107 lebih.
Lebih besar lagi.
Itu tandanya bahwa ya memang pertanian sudah menjadi sesuatu yang menjanjikan depan mata kita.
Pertanian itu, Desi, ada yang 20 hari udah dipetik.
Ada yang satu bulan.
Ada yang 2 bulan.
Ada yang 3 bulan.
Ada yang 5 bulan, ada.
Dan itu depan mata.
Karena matahari tak pernah putus kan.
Air setiap saat kita dapat di mana?
Kalau begitu keterlibatan, pelatihan, keterampilan petani, ajakan-ajakan.
Seperti yang Desi lakukan ini menjadi penting.
Iya, jadi yang penting juga adalah meningkatkan kualitas SDM-nya, petaninya itu sendiri lewat training dan lain sebagainya.
Tadi kan disebut ada kur.
Ini kan biasanya dari Himbara, contohnya BNI yang salah satu yang terbesar.
Ini peran kolaborasi khususnya dengan perbankan dalam melatih, memberikan semacam pendampingan dalam penggunaan kredit itu sendiri.
Dan juga untuk meningkatkan hasil nilai tambahnya.
Itu kan harus ada kan.
Bagaimana Pak Mentan?
Pertanian itu sesuatu yang menjanjikan.
Pertanian itu sesuatu yang pasti.
pertanian itu sesuatu yang pasti
Pertanian itu satu proses ekosistem yang bermuara pada profit center.
Artinya kalau kau mau bertani pasti untung lah.
Dan pertanian nggak boleh sendiri.
Kementan nggak boleh sendiri.
Perbankan menjadi bagian penting.
Sektor lain menjadi bagian penting.
Selain petaninya sendiri.
Jadi setelah petani dilatih dan lain-lain, kita butuh perbankan untuk memberikan supportnya.
Kalau gitu kenapa Pak Bang?
Dan ini ditangkap oleh BNI.
Saya melihat salah satu bank yang paling agresif adalah BNI.
Kenapa BNI tidak menunggu hanya di hilir?
Dia tidak menangkap di hilir.
Dia masuk sama Kementan mulai dari bagaimana mempersiapkan anak-anak untuk di.
Petani untuk dilatih.
Bahkan pelatihan itu salah satu materi yang utama adalah mengeluarkan KUR.
Kan aku nggak bisa bicara bicara akademis.
Aku bicara dengan gaya petani aja.
Aku mau ngambil KUR, tapi gimana caranya gitu.
Itu dilatih bersama-sama.
Alhamdulillah ternyata hasil latihan itu BNI termasuk dari persentase yang ada dari semua perbankan.
termasuk yang paling besar

Dan macet juga tidak ada di BNI kan.
Nah, kalau begitu memang ada pertanian tidak boleh membiarkan.
Negara tidak boleh membiarkan petani jalan sendiri.
Harus ada peranan negara.
Negara juga tidak kuat sendiri.
Harus ada private sector, integratornya harus disiapkan.
Biar kita sudah korporasi dan lain-lain.
Tetapi pembelinya tidak jelas.
Oleh karena itu private sector.
Dan private sector juga untung kan.
Nah, tidak hanya itu, ya tentu saja perbankan.
Dan komunikasi dagang ke luar negeri harus.
Peran Pemda juga kan harus.
Oh, Pemda itu maksud saya kalau bilang Kementan itu berarti ada gubernur.
Karena ada kepala dinasnya.
Selama ini kerjasama kolaborasinya cukup bagus.
Ini sebagai mantan gubernur Sulawesi.
Saya nggak pernah tinggalkan gubernur, saya tidak pernah tinggalkan para bupati.
Tentu saja beliau akan expose sendiri.
Tetapi saya.
Pemerintah begini makro, di dalamnya ada gubernur.
Di dalamnya ada.
Dan mau tidak mau ini kan semua harus. Menteri yang lain.
Ini kan semua mau tidak mau kan harus didukung ya.
Nggak bisa sejalan sendiri.
Nah, ini kan ekspor.
Apalagi kita sangat membutuhkan ekspor ya untuk meningkatkan pendapatan kita.
Ini saya lihat pertanian ini dalam hal ini sangat sangat berperan ya. Nah.
Ada subsektor dalam pertanian.
Ada perkebunan, tadi ada pangan, hortikultura dan lain sebagainya.
Dan tentu saja yang salah satu yang kita inginkan.
Harus ada produk-produk unggulan yang diekspor yang bisa sustainable untuk menjadi istilahnya.
Dari mana kita bisa mendapatkan revenue terbesar?
Apa kira-kira plan ke depan untuk ekspor?
Selain hortikultura dan lain sebagainya.
Agak panjang kalau kita bicara.
Karena komoditi kita ratusan.
Ada yang diunggulkan.
Tapi ada yang kemudian kita booster lebih kuat sekarang.
Yang sekarang aja.
Kalau yang sudah terjadi aku nggak mau bicara lah.
Tinggal lihat data kan.
Misalnya saja sarang burung walet baru 2 tahun ini kita ambil alih dan booster.
Ternyata sarang burung walet itu besar banget.
Ini kan barang baru.
Kita baru booster.
Berarti kan rumah-rumah Walid harus ditumbuhkan.
Bukan hanya rumah Waret.
Rumah processing yang harus ditumbuhkan.
Kerjasama dengan Cinanya harus baik.
Kerjasama dengan negara lain harus baik.
Karena membutuhkan tracing yang kuat gitu.
Dia harus tahu.
Dia nggak boleh ada keracunan dan lain-lain.
Yang kedua, porang.
Orang kan kita makan serataki atau dan lain-lain itu yang kita beli dari luar.
Itu harganya per kilonya kan 240 ribu.
Padahal kita bisa buat.
Selama ini mungkin umbi-umbian kita justru jalan ke sana.
Nah, ini kan tidak seperti membalik tangan.
Dia butuh proses.
Kita setelah banyak ekspornya, banyak produknya.
Di sana nutup lagi pelabuhannya.
Harga lagi turun.
Dan ini dinamika yang kita hadapi.
Selain tentu kita berharap besok itu kita perkuat sampai 10 juta bibit yang berkait dengan kopi, coklat, kelapa.
Kenapa kita nggak kembalikan itu?
Mungkin Januari ini bahkan Bapak Presiden akan turun lihat perkebunan kita.
Ya, harus ada intensifikasi.
Harus di replanting.
Tapi kalau pohonnya ditebang, tentu saja petaninya makan apa?
Harus diganti dulu.
Jagung di sekitarnya.
2 tahun dia tumbuh, makan dulu jagung.
Dan nggak mungkin mereka ngambil kredit sendiri kan.
Inilah peranan-peranan negara melalui Kementan bersama itu dilakukan.
Tidak harus dia dengan jagung aja.
Harus dikasih peternakan.
Tetapi ya kita tentu saja karena kita kemarin memang anggarannya jadi terbatas.
Karena refokusin semua kementerian.
Ya, dipakai untuk vaksin semua.
Ya, tentu saya peranan-peranan perbankan.
Karena sapi itu kan harus didatangkan.
Ayam itu harus didatangkan.
Di daerah-daerah tertentu bahkan babi kita dibutuhkan seluruh dunia.
Kita genjot di pulau-pulau itu.
Sehingga mainan-mainan ini harus ada.
Jadi kalau Desi tanya komoditi apa yang paling utama, ya tentu ada di kepala saya.
Science, research, and teknologi harus menjadi bagian dari solusi.
Tidak ada lagi pertanian tanpa artificial intelligence.
Tanpa melakukan pencitraan satelit dengan melihat berbagai agroklimaks yang ada.

Kalau selama ini kan jangan sawit, sawit, sawit mulu.
Makanya saya senang mendengar, oh ada burung walet, ada porang.
Dan nanti juga kakao kita, kelapa kita, kopi juga kan bisa kita tingkatkan.
Karena diversifikasi ini kan penting.
Dan Indonesia memang.
Dan ini ya kita kan dulu Spice Island.
Orang datang berbondong-bondong ke sini kan untuk mengambil hasil bumi ini.
Nah, kalau kita
rempah rempah kita dibutuhkan
Ya, rempah-rempah kita.
Jadi sebenarnya kan banyak sekali yang kita bisa.
Aku wilayahkan itu.
Di mana wilayah diutamakan ya.
Di mana dibudidayakan kelapa.
Di mana dia kopi.
Di mana olahraga coklat.
Sehingga ada konsentrasi.
Jangan di sini 10 ribu, 20.
1 juta situ.
2 juta di situ.
Sehingga 2 tahun, 3 tahun kita lihat.
Dan ini memang keinginan negara.
Tapi kan pemiliknya harus mau tidak mau ya komunitas rakyat yang petani langsung.
Jangan misalnya yang besar besar.
Kita turun ke lapangan.
Boyolali dan Karanganyar.
Itu tanaman perkebunan pekarangan.
Aku bagi 20 ribu kelapa.
Nanti di halaman rumah masing-masing.
Dikumpul itu ada satu tempat di mana diindustrikan kelapa itu mulai sabuknya.
Tapi nggak usah pakai kebun.
Ini bagus sekali.
Karena biasanya kalau kita bicara komoditas unggulan itu kan yang menikmati kan biasanya perusahaan-perusahaan besar.
Tapi kalau fokusnya untuk meningkatkan kesejahteraan para petani kita.
Tadi sudah disebut ada KUR.
BPJS tentu saja penting dong untuk memastikan bahwa mereka sejahtera.
asuransi menjadi perusahaan
Asuransi menjadi penting.
Karena kan pertanian itu tergantung cuaca, alam, tergantung dengan hama, tergantung dengan kadang-kadang bencana alam.
Itu musuh utama.
Belum lagi permainan tengkulak misalnya.
Kalau kita asuransi menjadi penting.
Tetapi saya berharap bukan satu asuransi.
Asuransi dibuka aja.
Yang mana yang mau?
Supaya jangan ada yang.
Semua berusaha lah.
Itu Desi.
Tapi izin saya dengan cara berpikirmu seperti itu, Des.
Kamu cocok jadi Kementan sebenarnya.
Jangan cuma menjadi penyiar televisi gitu. Enggak lah, ini sudah.
Sudah ada ahlinya.
Kita memang selalu bernostalgia zaman Pak Soeharto.
Nah, ini selalu kita bangga banggakan.
Kita dapatkan FAO tahun 80-an.
Tapi saya lihat selama 2 tahun ini kita mengurangi kan impor beras.
Nah, ini ke depan supaya sustainable.
Jadi kalau bisa justru eksportir dari beras yang kita bisa produksi.
Yang kita bisa panen 3 kali setahun ini.
Udah 2 tahun ini kita nggak impor beras kan.
Yang diimpor itu entahlah.
Aku nggak mau tahu itu.
Tetapi menurut presiden enggak.
Nggak boleh impor beras.
Dan ternyata 2 tahun ini bukan kita kekurangan beras.
Tahun lalu 2024 kita overstocknya di atas 7, ya 5 sampai 7 juta ton.
Ini sekarang di atas 7 sampai 9 juta ton.
Lo ada alasan apa mau impor?
Yang ada adalah bagaimana kita ekspor keluar.
Dan itu juga keinginan Bapak Presiden seperti itu.
Oleh karena itu saya berharap.
Zaman dulu orang bisa swasembada ya.
Zaman kita harus swasembada lah.
Minimal swasembada kita pada beras.
Dan saya dengan jajaran Kementan ini lagi berusaha sekali.
Kita sudah bisa mengatakan kita swasembada beras.
Iya. Apalagi kalau kita dapat pengakuan ya dari dunia bahwa Indonesia.
Saja, jangan cuma kita aja yang merasa swasembada. Iya.
Tetapi kita harus dapat pengakuan dari.
Kan swasembada tidak datang begitu aja.
Dia diproses berapa tahun.
Tidak bisa ini tahun tiba-tiba swasembada kan.
Dalam pendekatan-pendekatan teoritik gitu yang.
Ada yang kita biasa dengar.
3 tahun berturut-turut tidak ada impor.
Maka itu sebenarnya sudah tanda-tanda bahwa negara itu sudah swasembada.
Apalagi kalau kita sudah ekspor.
Tahun lalu aja kita sudah ekspor ke berbagai negara.
Jangan kita yang justru mengimpor dari negara tetangga.
Artinya ya impor bukan barang haram.
Tapi kalau masih ada di sini kenapa?
Kalau nggak paksa-paksa diri kan pasti nggak bisa.
Dan itu yang lagi kencang-kencang kami lakukan.
Apalagi jumlah lahan kita kan cukup luas ya.
Tapi kita ada dua hal yang saya lihat yang harus diperhatikan.
Pertama adalah masalah climate change.
Perubahan iklim yang tentu saja mengancam kualitas.
Kita lebih rawan kena banjir.
Kena kekeringan dan lain sebagainya.
Dan kita mau tidak mau juga harus melakukan bisnis agribisnis ini secara sustainable.
Menggunakan dan mengelola air untuk irigasi dengan baik dan lain sebagainya.
Yang kedua ya itu.
Kita memang mau tidak mau harus memastikan bahwa kualitas dari lahan kita.
Nah, apa yang bisa kita lakukan supaya taruhlah monokultur kan biasanya merusak ya kualitas.
Kalau terus itu itu saja yang apa yang perlu dilakukan.
Supaya intensifikasi ini bisa dilakukan dengan baik, Pak Mentan.
Ini panjang lagi ceritanya nih, Des.
Tapi penting karena ini kuncinya adalah sustainability.
Bahwa planet ini lagi rusak.
Terjadi anomali cuaca yang luar biasa.
Oleh karena itu, jangan kira besok itu air masih seperti yang sekarang.
Kualitasnya juga semakin rusak.
Intrusi air laut masuk sampai 40 kilo pada dataran rendah.
Satu Pantura bisa bersoal.
Kalau gitu litbang harus turun.
Nah, kalau begitu menghadapi semua itu tidak ada lain.
Science, research and technology harus menjadi bagian dari solusi.
Tidak ada lagi pertanian tanpa artificial intelligence.
Tanpa melakukan pencitraan satelit dengan melihat berbagai agroklimaks yang ada.
Menghitung pH tanah saja menjadi penting.
Tidak perlu kita toncap di situ.
Tapi menggunakan resolusi resolusi satelit yang ada.
Melalui agriculture war room yang kami miliki.
Wah, ini ruang perang.
Iya, kami punya itu.
Karena kalau tidak begitu kami nggak bisa lihat seluruh Indonesia ini.
Tapi kerjasama dengan siapa ya?
Kami kerjasama dengan lapas.
Kami kerjasama dengan satelit Palapa dan lain-lain.
Ada dua satelit yang terus-terus kita pakai untuk pencitraan.
Ya, tentu saja karena luas negara ini sangat besar.
Spot-spot itu masih sering terjadi blank.
Tetapi secara umum 2 tahun ini itu yang sangat membantu.
Tata kelolanya harus dikelola dengan baik.
Salah satu bentuk yang paling utama nggak ada lagi tanpa digital.
Nggak ada lagi dengan hanya dari kunjungan ke satu kunjungan.
Tidak ada lagi seremonial.

tidak ada lagi yang bisa diperhatikan
Tapi
Secara keseluruhan, gimana kira-kira lahan-lahan yang sudah kritis, memprihatinkan?
Tapi mana juga yang bisa di inilah kualitasnya.
Kita kan ada dari Sabang sampai Merauke.
Kira-kira mana yang memang paling bagus prospektif ya?
Itu tadi, nyambung dari apa yang saya bilang tadi.
Terhadap wilayah itu menjadi penting.
Kasar-kasarnya Desi, saya punya wilayah namanya provinsi utama.
Di mana semua konsentrasi, semua kekuatan saya turun di situ.
Ada provinsi andalan.
Di mana hal-hal tertentu itu harus bisa di booster maksimal di sana.
Regular system tetap jalan, tapi ada hal-hal tertentu yang harus di booster.
Wilayah-wilayah tertentu di itu harus diintervensi.
Contohnya mau kelapa, mau apa.
Karena dia punya resource sagunya itu hajar.
Tapi di provinsi mana saja yang dijadikan fokus? Tentu Ada ini kan

Di kita ada.
Dan saya tidak umumkan.
Saya tidak umumkan.
Misalnya ada 9 provinsi yang memang harus total.
Karena dia mempersiapkan beras.
Atau mempersiapkan pangan utama.
Sumatera Selatan, Sulawesi Selatan.
Nggak usah disebut semua lah.
Seluruh Jawa lah kurang lebih.
Karena orang banyak yang mau makan sini.
Tapi ada provinsi yang juga sekarang ini bagus.
Nggak boleh ditinggalin di booster.
Dari andalan dia bisa masuk ke utama.
Ada yang reguler biasa.
Nah, itu tentu reguler biasa tidak berarti itu tidak ada.
Tapi kita mengkonsentrasikan hal lain di situ.
Misalnya ya di daerah tertentu.
Kami akan masuk.
Mulai jangan kita makan mie semua.
Minyak itu dari gandum.
Gandum itu dari impor.
Sekarang kita makan mie dari sagu yuk.
Nah, itu kita harus masuk.
Tetapi kemarin di 2 tahun konsentrasi saya ada di makanan.
Sekarang ini pengembangannya harus kita lakukan. Saya kira begitu, Desi. Karena berkaitan juga.
Mapping itu menjadi penting.
Jadi sudah ada ya. Ada.
Map mapping itu sudah ada.
Mapping daerah banjir aja aku punya.
Berapa banjir yang ada sekarang ini saya punya.
Dan misalnya yang daerah rawa atau gambut yang memang harus diperbaiki.
Itu semua ada.
Ini harus kita lihat ini.
Jadi ada percontohan di daerah gunung di Humbahas.
Ini caranya menyerang.
Ada daerah yang rawa-rawa yang pH-nya di bawah 4 itu yang berbau besi, belerang itu.
Ada di pulau-pulau ternyata itu.
Intervensi bibitnya juga harus main.
Jadi pertanian bukan saja masa depan, seharusnya pertanian dari sekarang.
Itu mekanisme, mekanisasi itu sangat penting.
Teknologi itu sangat penting.
Science researchnya, lead banknya itu sangat penting.
Apalagi negara seperti Indonesia ini.
Saya lihat juga swasembada ini kan ada rencana food estate.
Nah, ini kan yang sedang dibuat.
Bagaimana membangun ini semua supaya
Ya, dari sustainability-nya terjaga.
Dari masyarakatnya juga terbantu perekonomiannya.
Dari kebutuhannya juga terpenuhi dan lain sebagainya.
Kejelasan konsep dan program dari pusat.
Kejelasan konsep dan program itu tidak bisa jalan tanpa kolaborasi yang kuat dengan provinsi.
Dan kemauan yang serius dari para gubernur.
Gubernur bersama menteri akan sama.
Sama dengan para bupati.
Dan kemudian melatihkan seluruh kekuatan pertanian bersama-sama.
Untuk agresif mempersiapkan konsepsi itu.
Ya, istilah kami di situ adalah istilah paksain.
Planningnya harus bagus.
Pakai ilmu knowledge-nya litbang.
Kemudian pakai tenaga skill untuk mengasistensi.
Kemudian actionnya itu beragenda.
Agenda intervensi budidayanya.
Agenda revegetasi satu, pertumbuhan satu, vegetasi dua.
Sampai dengan paskanya.
Berarti PPL harus ada di Kementan penuh.
Semua kecamatan ada Kostratani saya.
Yang setiap hari Jumat harus melapor ke menteri.
Dan itu kita coba lakukan.
Ini saja belum cukup.
Karena bisa saja tantangan-tantangan baru hadir.
Tantangan selama ini yang paling berat.
Yang paling sering dirasakan.
Yang membuat ini pusing dalam mengelola ini semua?
Harus jujur dong.
Kalau semua orang mau makan yang instan.
Yang buahnya ini.
Tapi rakyat mau makan apa?
Tapi ini kan harus mau tidak mau kerjasama kolaborasi dengan perdagangan, dengan.
Impor bukan barang haram, Desi.
Tapi berapa orang yang dapat untungnya?
Kenapa bukan kasih rakyat?
Nah, itu yang bikin saya sakit kepala tuh.
Tapi ini sudah disampaikan kepada presiden dan ini.
Presiden juga sependapat dengan kita.
Tapi kan begini.
Ini kan bagian dari kebijakan juga.
Kalau tidak kan kita diganjal juga oleh negara negara sana.
Oke, kalau kau tidak terima saya ini, kau nggak boleh masuk juga di sini.
Sawitmu nggak boleh masuk.
Jadi apa yang perlu dilakukan untuk itu?
Ya kita harus hadapilah itu semua.
Berarti kan ada kebijakan yang memang harus.
Ya, bukan hanya kebijakan.
Karena kan tidak hanya kebijakan negara ini.
Nasionalismenya yang harus hadir gitu loh.
Kita mau nggak lihat negara ini menjadi kekuatan terbagus, terbesar dari kemandirian.
Maju, mandiri, modern itu mau nggak kita wujudkan sama-sama?
Iya boleh tersyok-syok lah sekarang.
Boleh kecut-kecut lah ya apa yang ada.
Tetapi ini kan nutrisinya juga oke.
Tapi kalau mau diserbu dengan cara yang instan, ya udahlah.
Masih ada bisa diimpor nggak apa-apa.
Tapi kalau mereka juga lockdown karena masalah climate change juga dihadapi.
Kita sudah terbiasa.
Daging kita terbiasa.
Tempe kita terbiasa.
Jadi untuk rencana paling tidak untuk tahun 2020.
Karena kita sudah mudah-mudahan ya dengan vaksinasi dan omikronnya juga bisa terkendali.
Tahun 2020 apa prioritas?
Yang ingin dikerjakan dan target target yang perlu dicapai.
Ketahanan pangan harus menjadi utama.
Swasembada menjadi bagian-bagian dari sebuah dreaming.
Kemudian ya tentu saja kolaborasi menjadi sangat penting.
Dan siapa lagi mau bantu negara ini kalau bukan dan petani kita, kalau bukan kita, kita semua.
Oleh karena itu Kementerian Pertanian nggak bisa sendiri.
Kementerian Pertanian harus dibantu oleh semua pihak.
Selama ini cukup dibantu dari misalnya nilai dari satu.
Sama ini karena presiden turun terus, cek tiap hari.
Aku ditelepon setiap saat itu.
Nggak boleh ada yang sedikit bersoal di satu tempat, aku tidak dapat itu.
Artinya ya dalam quote and quote dimarahin dengan gaya itulah.
Tapi kan saya juga agresif untuk.
Ini penting karena sekarang kan sangat sensitif ya pangan.
Kalau ada sedikit ini harga pangan meningkat dan ini rakyat lah yang susah kan.
Mungkin terakhir Pak Syahrul kelihatannya harus buru-buru.
Tapi transformasi bukan saja dalam sektor pertanian.
Tapi transformasi dalam tubuh kelembagaan kementerian itu sendiri.
Ini sudah dilakukan?
Ya, tentu saja.
Dan frame akademik pertanian harus menjadi salah satu bentuk.
Kerjasama dengan perguruan tinggi adalah bagian-bagian bertransformasi.
Kementan tidak merasa jago sendiri.
Bahkan berbagai paradigma harus bergeser dengan kemajuan teknologi.
Kan itu menjadi penting, itu yang utama.
Dan ini sudah dilakukan?
Dan ini lagi kerja.
Yang nggak bisa ikut pasti berhentilah di situ.
Saya nggak mau sia-siakan waktu yang tersisa ini.
Untuk tidak mencapai sesuatu untuk negeri ini kan.
Yang kedua, tata kelolanya harus diolah dengan
Salah satu bentuk yang paling utama nggak ada lagi tanpa digital.
Nggak ada lagi dengan hanya dari kunjungan ke satu kunjungan.
Tidak ada lagi seremonial saja.
Tidak ada pameran-pameran lagi.
Melakukan negosiasi seperti apa.
Yang ketiga memang perilaku kita nggak bisa sejago sendiri.
Dan tentu saja media menjadi sangat penting untuk bisa menjadi energizer dari semuanya.
Sekali lagi saya butuh dukungan untuk bisa kerja lebih maksimal.
Yang paling sulit di negara ini salah satunya negara ini terlalu besar dan terdiri dari pulau-pulau.
Justru makanya itu.
Dia butuhkan energi lebih untuk mengkonsolidasi.
Katakanlah dengan seperti itu.
Kalau kita tidak ada intervensi yang kuat.
Maka ya termasuk ya tentu saja keterlibatan anggaran dari private sektor, dari perbankan menjadi sangat penting.
Dan ya pemerintah tentu dengan keterbatasan-keterbatasan memang ada.
Saya kira gitu.
Apalagi dengan climate change ini negara-negara lain bersoal loh.
Harga-harga akan naik di negara lain.
Dan imbasnya tentu akan masuk juga ke kita.
Seharusnya ini peluang bagi kita justru untuk meningkatkan. Harusnya ini menjadi
Ekspor. Iya.
Terima kasih banyak.
Saya ucapkan dari Desi Anwar ini dalam program Final Notes ya.
Catatan khusus untuk akhir tahun.
Sekali lagi juga acara ini dapat Anda saksikan di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia dalam Final Notes.
Dan jangan lupa kita masih dalam suasana COVID-19.
Jadi masih harus hati-hati, apalagi ada Omikron di ambang pintu.
Jadi jagalah prokes kita.
Gunakan masker, rajin cuci tangan, jaga jarak selalu, dan kalau bisa hindari kerumunan. Stay.